Pakailah kamar ini selagi kamu tinggal di sini.
Terima kasih, Nari Rati.
Terima kasih atas semua bantuanmu.
Aku tidak tahu jika tanpa bantuanmu mungkin sekarang aku sudah menjadi gelandangan.
Tidak perlu kamu besar-besarkan lagi soal itu.
Yang terpenting adalah kamu harus pintar-pintar membawa dirimu di tempat ini.
Iya, Narirati, aku mengerti.
Aku berjanji aku tidak akan pernah mengecewakanmu.
Pegang janjiku, Nari Rati.
Kalau Nyai memaksa, terpaksa aku harus melawan.
Kau tidak akan bisa melawanku.
Di alam sukma seperti ini.
Aku bisa memukulmu.
Jadi itu alasanmu mengajakku bertarung sukma.
Kita tidak perlu melanjutkan permusuhan ini.
Karena pada dasarnya.
Berdampingan dengan bangsa kami.
Tanpa saling mengganggu.
Jika itu tujuanmu.
Mengajakku bertarung ke alam sukma.
Itu adalah hal yang bodoh.
Di sini. Kok bisa?
Melawanku sepuasmu.
Tapi asal kau tahu.
Kau tidak akan bisa kembali ke raga.
Kau akan mati.
Aku sudah mengerahkan tenaga dalamku sejak tadi.
Kalau seperti ini terus.
Aku bisa kehabisan tenaga dalam.
Raden Dyah Wijaya Meraga Sukma.
Sukmanya keluar dari raga.
Pertarungan yang sangat berbahaya.
Mungkin Raden tidak bisa lagi kembali ke alam nyata.
Kalau gitu kita harus cepat membangunkan Raden.
Jika dibangunkan paksa.
Justru akan mengancam keselamatan Raden.
Harus memberi.
Tumbal tujuh darah perawan.
Penggal kepalamu dengan pedangmu sendiri.
Kini, terimalah kematianmu.
Selalu menghalangi langkahku.
Aku berjanji aku akan berperilaku baik.
Aku berjanji, Mpu.
Aku juga berjanji aku akan berusaha semampuku.
Untuk mencoba membersihkan fitnahan para warga.
Izinkan aku untuk tinggal di sini.
Aku tidak punya siapa-siapa lagi.
Sedang apa kamu di sini?
Ada apa ini?
Bibi membawa Palastri tinggal di sini.
Dia perlu perlindungan.
Danyang yang ada di dalam tubuhnya sudah keluar.
Kalau begitu, biarkan dia tinggal.
Dia harus keluar dari rumah ini.
Dia akan sangat membahayakan kita semuanya di sini.
Dengan keberadaan Pak Lastri di sini.
Dia dapat membantuku.
Perutku sudah semakin besar.
Dan.
Aku butuh orang untuk membantuku untuk melakukan beberapa pekerjaan.
Pak Lastri adalah orang yang tepat.
Karena kami sudah bersahabat lama.
Lagi pula kalau ada warga kampung yang mulai menyebarkan fitnah.
Saya dan Anggir Kamandanu akan menjelaskan kepada warga.
Bahwa Palastri selama ini.
Hanya menjadi alat danyang untuk melakukan kejahatan.
Aku akan mengizinkan kamu tinggal di sini.
Tapi kalian harus jaga dia baik-baik.
Aku tidak ingin ada masalah di rumah ini.
Terima kasih.
Aku akan berperilaku baik.
Dan aku tidak akan mengecewakanmu. Terima kasih karena kamu sudah.

Satu permintaan untuk menjadi pengikut. Jadilah budak, maka aku akan.
Aku mati daripada harus menjadi budak.
Belum pernah ada yang menolak menjadi budakku.
Tapi aku berjanji.
Jika ada yang menolak menjadi budak.
Aku akan menghabisi jiwa dan raganya.
Sampai habis berkeping-keping.
Kau masih tetap dengan pendirianmu rupanya.
Bersiaplah untuk hidup selamanya.
Di alam sukma.
Tenaga dalam Raden sudah hampir habis.
Aku harus segera menolongnya.
dia akan menolongmu
Dia tidak akan bisa kembali ke raganya.
Di sini Pak Lastri.
Pakailah kamar ini selagi kamu tinggal di sini.
Terima kasih, Nari Rati.
Terima kasih atas semua bantuanmu.
Aku tidak tahu jika.
Mungkin sekarang aku sudah menjadi gelandangan.
Sudahlah, Pak Lastri.
Tidak perlu kamu besar-besarkan lagi soal itu.
Yang terpenting adalah.
Kamu harus pintar-pintar membawa dirimu di tempat ini.
Aku berjanji aku tidak akan pernah mengecewakanmu.
Pegang janjiku, Nari Rati.
Bibi pamit dulu menyiapkan makanan ya.
Terima kasih ya, Bi.
akhirnya timnya sudah mem hitam
Apa yang sudah terjadi sebelumnya.
Saat aku dirasuki oleh
Danyang Gandamait.
Rasanya sama sekali tidak pantas.
Aku menerima semua pertolonganmu.
Aku sama sekali tidak pantas. Sudahlah, Pak Lasri. Tidak perlu kamu ungkit-ungkit.
Lagi soal itu. Pada saat itu terjadi di luar kuasamu, di luar kendalimu.
Lupakanlah. Sekarang aku mau tahu tentang hubunganmu dan Kakang Kamandanu.
Bagaimana? Apakah kalian sudah bertemu?
Sebegitu cepatnya Kakang Kamandanu merubah suasana hatimu ya.
Nari Ratih, aku sudah bertemu dengan Kakang Kamandanu.
Dan lagi-lagi dia menyelamatkanku. Bahkan para warga mengurungkan niatnya untuk membunuhku.
Itu semua berkat Kakang Kamandanu.
Syukurlah Pak Lastri. Kakang Kamandanu memang berjiwa yang sangat besar.
Semoga kamu berjodoh dengannya ya.
Nari Ratih, sebenarnya aku tidak enak hati denganmu.
Kalau misalnya aku memang berjodoh dengan Kakang Kamandanu, apakah kamu tidak akan cemburu?
Bukankah kamu begitu mencintai Kakang Kamandanu?
Tadinya begitu. Memang dulu kami saling mencintai.
Kakang Kamandanu hanyalah masa laluku.
Dan aku kini sudah menikah dengan Kakang Dwi Pangga.
Dan bahkan kami akan mempunyai anak.
Jadi yang ada di dalam hatiku hanya boleh Kakang Dwi Pangga.
Nari Ratih, ucapanmu membuat aku sangat menyesal dengan apa yang terjadi.
Aku mempunyai sahabat yang memiliki hati yang begitu besar.
Andai saja dunia ini diisi oleh orang-orang yang memiliki hati besar sepertimu.
Pasti dunia ini sangat damai, indah pasti rasanya.

make geram kecewa
sepuluh pria menungguona menthose barita tercintanya menggunakan mst
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.